Pertemuan antara Presiden terpilih Joko Widodo dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto pada pagi tadi.
Diharapkan mengakhiri polarisasi antara dua kubu pendukung Jokowi dan Prabowo yang dikenal dengan istilah cebong kampret.
Kedua tokoh mengajak para pendukungnya untuk mengakhiri konflik antar pendukung capres.
Kita juga berharap agar para pendukung juga melakukan hal yang sama.
Karena kita adalah saudara sebangsa dan setanah air.
Tidak ada lagi yang namanya 01, tidak ada lagi yang namanya.
02. Tidak ada lagi yang namanya cebong. Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Yang ada adalah Garuda, Garuda Pancasila.
Ya, jadi saudara-saudara, saya sangat setuju.
Sudahlah, nggak ada cebong-cebong, nggak ada kampret-kampret.
Semuanya merah putih.